Banjir kembali melanda ibu kota pada awal 2000.
Banjir kali ini merata di wilayah Jabodetabek.
Dengan ketinggian air yang bervariasi.
Akibatnya, permukiman warga terendam.
Harta benda milik warga rusak.
Hingga mengganggu kesehatan, bahkan merenggut nyawa.
Di tengah musibah banjir,
Tak sedikit anak-anak yang memanfaatkan air banjir.
Sebagai wahana bermain dadakan.
Seperti di ruas jalan tol dalam kota Jalan S. Parman, Jakarta Barat.
Anak-anak justru berenang atau sekedar bermain di air banjir.
Seakan mendapat wahana permainan air secara gratis.
Anak-anak bersukaria bermain air.
Saat meninjau korban banjir.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Bahkan menemukan anak-anak yang sengaja datang ke lokasi banjir.
Hanya untuk bermain air.
Anak-anak pada senang main tuh.
Saya kemarin ke Kampung Pulo.
Banjir kan di sana.
Jadi anak-anak pada mainan air, pada berenang.
Terus dari mana?
Di kampung sebelah.
Para orang tua
Terpaksa mengizinkan anaknya bermain air banjir.
Meski mengetahui bahaya penyakit yang dapat ditimbulkan.
Seperti di Jalan Dewi Sartika, Bekasi Timur.
Orang tua beralasan bermain air bisa menghilangkan rasa duka dan trauma.
Untuk anak-anak korban banjir.
Ini anak-anaknya main air.
Senang juga teh ngelihat anak-anak nih.
Gimana ya, dilarang ya.
Jadi wisata deh.
Gratis.
Nggak takut gatal emang?
Kalau anak. Ya, kan habis ini ntar mandiin aja, dibersihin. Ini.
Ini main apa sekarang?
Takut gatal nggak tapi?
Ini kamu wisata air sekarang.
Nggak takut gatal?
Ya kan namanya nanti mandi gitu.
Di balik keceriaan anak-anak ini tak banyak yang sadar.
Berbagai penyakit dari air banjir mengintai.
Mulai dari gatal-gatal pada kulit, flu, dan diare.
Nani adalah salah satu korban banjir di Jati Asih, Bekasi.
Cucu laki-lakinya menderita gatal-gatal akibat terpapar langsung lumpur sisa banjir.
Kan udah mau habis kan itu airnya, jadi udah mau surut.
Kan air dari kamar mandi, dari apa udah jadi satu.
Jadi ya mulailah gatal kuman-kuman itu.
Ya main deh, main.
Lumpur gitu.
Namanya anak-anak kan seneng deh kalau ada air-air kotor gitu.
Main lumpur, syarat sana, syarat.
Ya itu deh terjadinya lah, gatal-gatal.
Tak hanya anak-anak, orang dewasa pun rentan terkena penyakit yang ditimbulkan dari banjir.
Warga Bekasi ini mengeluh gatal-gatal pada kedua kakinya.
Karena beberapa hari belakangan terkena langsung dengan genangan air dan lumpur.
Setelah banjir merendam daerah tempat tinggalnya.
Efeknya sih perih, pertamanya perih.
Terus keluar kayak bentol-bentol kecil gitu, terus ada airnya.
Iya, langsung ke tim medis.
Selain gatal, flu atau diare, penyakit leptospirosis juga rentan menjangkit masyarakat dan perlu diwaspadai.
Penyakit yang ditularkan melalui bakteri Leptospira ini menyerang tubuh manusia.
Yang melakukan kontak langsung dengan air atau tanah.
Yang terkontaminasi urin hewan pembawa bakteri tersebut.
Penyebabnya biasanya karena bakteri yang ada di dalam kotoran atau tikus ya.
Biasanya cairan tikus.
Jadi nanti biasanya dia menyebar melalui kulit, ya, masuk melalui luka atau ada luka-luka kecil.
Kemudian gejalanya ya tadi, gejalanya itu biasanya demam.
Demamnya nggak selalu tinggi sih, bisa juga demamnya sumeng-sumeng gitu.
Terus.
Bisa juga kayak nggak enak badan, bisa lemes, ya.
Kemudian kalau yang parahnya itu dia biasanya kuning.
Tergantung organ mana yang kena.
Tapi kalau yang paling berat itu biasanya ke otak, yang bisa menyebabkan kematian.
Tak bisa disepelekan.
Upaya mencegah penyakit leptospirosis harus dilakukan.
Lebih baik kita nggak usah bermain banjir.
Kalau buat berkebun atau yang lainnya sebagainya kita pakai APD sendiri.
Misalnya pakai handscoon, terus pakai sepatu bot.
Terus cuci tangan setelah itu.
Sebenarnya leptospirosis gampang.
Asal kita begitu sudah terpapar banjir begitu langsung ganti baju, mandi yang bersih.
Mandi dengan air sabun ya, jangan mandi air aja. Ya.
Ada baiknya orang tua dapat berperan untuk mencegah penyakit yang mengancam kesehatan anak-anak mereka.
Dengan tidak mengizinkan bermain air banjir.
Untuk mencegah penyakit dari air banjir, selalu jaga tubuh tetap prima dengan asupan makanan seimbang.
Menjaga kebersihan tubuh juga dapat menghindari penyakit yang tidak diinginkan.
Jika sudah terserang penyakit, segeralah ke dokter atau rumah sakit untuk mendapatkan penanganan lebih lanjut yang benar.